Harga daging ayam di pasar tradisional sampai sekarang masih tetap mahal, yaitu Rp38.000 hingga Rp40.000 per kilogramnya, yang semula Rp35.000.
Menurut salah seorang pedagang ayam, lonjakan harga sudah terjadi sejak awal mendekati bulan puasa sampai sekarang belum turun.
Hal ini disebabkan harga sembako lainnya naik, ayam juga ikut naik.
Meski harga mahal per hari, dirinya sebagai pedagang menjual 4 sampai 5 kuintal daging ayam karena memiliki konsumen yang rutin.
Tak hanya telur, harga daging sapi juga melonjak.
Di Pasar Wonokromo, Surabaya, harga daging sapi kini tembus Rp130.000 per kilogram.
Padahal normalnya harga daging sapi Rp120.000 per kilogram.
Kenaikan harga daging sapi terjadi karena mendekati Hari Raya Idul Fitri.
Harga di tingkat produsen juga melonjak.
Diprediksi harga ini masih akan naik hingga menyentuh angka Rp150.000 per kilogram.
Naiknya harga daging sapi di Ramadan tahun ini membuat pedagang hanya bisa menjual daging sapi dari satu ekor sapi.
Padahal ketika sebelum harga daging sapi naik, pedagang dapat menjual daging sapi dari 2 ekor sapi.
Mas? Berapa, Mbak, ya? Ya nggak mesti lah, kadang satu, kadang dua gitu.
Kita akan pantau harga kebutuhan pokok di kota Bandung dan Surabaya.
Sudah ada dua jurnalis Kompas TV.
Kita ke Bandung, Jawa Barat terlebih dahulu.
Bagaimana pantauan harga kebutuhan pokok di Bandung saat ini?
Saat ini kami memantau langsung di pasar tradisional sederhana Kota Bandung.
Memang ini juga masih terjadi sejumlah bahan pokok yang masih bertahan di harga tinggi.
Bahkan ada juga beberapa sejumlah bahan pokok yang kini terus merangkak naik harganya.
Mulai dari bumbu dapur seperti bawang putih saat ini semula harganya Rp40.000 per kilogram.
Namun saat ini naik menjadi Rp48.000 per kilogram.
Kemudian juga ada ayam potong ataupun daging ayam yang semula Rp36.000.
Saat ini naik menjadi Rp38.000.
Ada juga dengan ayam filet yang sebelumnya Rp48.000 saat ini sudah mencapai Rp50.000 per kilogram.
Dan terkait pemasokan ayam potong itu sendiri.
Sebetulnya ini masih normal, pedagang ini seharinya dapat mendapatkan pengiriman sekitar 300 ekor ayam potong begitu.
Namun sayangnya memang penjualan ini tidak sampai habis.
Bahkan pembelian pun ini berkurang hingga 50.
Nah, inilah yang membuat para penjual daging ayam khususnya ini merasakan kebingungan.
Juga banyak komplain dari pembeli itu sendiri.
Kemudian untuk harga yang masih naik.
Ini juga ada minyak goreng atau minyak curah.
Ini ada sekitar 15.500 semulanya.
Saat ini naik menjadi Rp16.000 per liternya.
Ada juga dengan minyak kemasan yang sudah mencapai Rp20.000 per liternya.
Nah, ada juga gula pasir.
Ini sebelumnya Rp17.000, namun saat ini menjadi Rp18.000 per kilogramnya.
Kemudian juga ada jagung yang Rp10.000 saat ini naik menjadi Rp14.000.
Ada pula bahan ataupun bumbu dapur yang saat ini naik drastis.
Bawang yang semulanya Rp15.000 saat ini naik 50% menjadi Rp30.000 per kilogramnya.
Dan terkait kenaikan harga bahan pokok ataupun bumbu dapur di sini.
Sebetulnya menurut pedagang itu sendiri memang ini karena masuk ke dalam bulan Ramadan.
Kemudian juga mengingat ini menjelang ke Hari Raya Idul Fitri.
Bahkan mereka pun memprediksi bahwa harga bahan pokok ini justru akan terus melambung tinggi.
Selain adanya harga yang masih tinggi saat ini.
Sebetulnya masih ada sejumlah bahan pokok yang saat ini sudah mulai berangsur turun.
Mulai dari aneka jenis cabai.
Mulai cabai merah yang semula ini Rp130.000.
Saat ini menjadi Rp50.000 per kilogramnya.
Kemudian juga ada cabai keriting 90.
Saat ini drastis turun menjadi Rp50.000.
Namun saat ini tentu menanggapi.
Hal ini pemerintah sudah memberikan antisipasi.
Bahwa nantinya akan ada gerakan pangan murah.
Kemudian juga pasar murah beras di setiap kecamatan yang ada di Kota Bandung.
Baik, terima kasih Ninda Destiani dari Bandung.
Kita bergeser ke Surabaya, Jawa Timur bersama Kika Madona.
Kika, bagaimana pantauan harga bahan kebutuhan pokok di Surabaya?
Masyarakat Jawa Timur saat ini lebih cepat mengencangkan ikat pinggang.
Karena sejumlah harga kebutuhan.
Pokok saat ini sudah berganti harga.
Bukan lagi naik, tapi sudah berganti harga.
Kenaikan harga ini terjadi pada sejumlah komoditas.
Di antaranya ini adalah daging sapi, lalu juga kemudian daging ayam, telur, gula, bahkan minyak curah dan juga beras.
Untuk harga daging sapi ini mengalami kenaikan dari sebelumnya Rp120.000 menjadi Rp130.000.
Dan tidak menutup kemungkinan nanti jelang-jelang Hari Raya Idul Fitri kenaikan harga akan kembali terjadi.
Bahkan mencapai Rp150.000.
Hal ini disampaikan oleh pedagang setempat.
Selain itu untuk harga daging ayam dari semula Rp38.000 per kilogram, saat ini harganya naik Rp2.000 per kilogram.
Atau berganti harga menjadi Rp40.000 per kilogram.
Untuk harga daging ayam ini sudah berganti sejak setelah pemilu beberapa waktu yang lalu.
Dan hingga saat ini belum ada tanda-tanda penurunan harga daging ayam.
Karena kenaikan harga daging ayam ini terjadi secara bertahap sampai dengan hari ini.
Sementara untuk telur juga mengalami kenaikan harga yang juga merupakan efek domino dari kenaikan harga daging ayam.
Jadi dari sebelumnya Rp27.000 per kilogram saat ini menjadi Rp32.000 per kilogram.
Dan kenaikan harga juga terjadi pada gula, di mana sebelumnya Rp15.000 saat ini menyentuh angka Rp17.000 per kilogram.
Dan untuk minyak curah dari sebelumnya Rp15.000 saat ini menjadi Rp17.000 per kilogram.
Kenaikan harga terjadi karena berbagai macam penyebabnya, di antaranya adalah karena mendekati Hari Raya Idul Fitri.
Lalu juga yang kedua ini adalah karena adanya efek domino dari kenaikan harga beras yang terjadi di wilayah Jawa Timur sejak beberapa waktu lalu.
Tadi Satgas Pangan dari Bareskrim Mabes Polri juga kemudian melakukan sidak di Pasar Wonokromo Surabaya.
Dan sidak ini dilakukan untuk melihat berapa harga beras saat ini.
Dan berdasarkan pantauan dari tim yang tadi juga kemudian melakukan sidak, harga beras jenis premium di Pasar Wonokromo Surabaya menyentuh angka antara 80 sampai dengan 85.000.
Rp80 sampai dengan Rp85.000 per 5 kg.
Harga ini memang sudah lebih turun jika dibandingkan dengan beberapa waktu yang lalu.
Namun kalau dilihat ini masih cukup tinggi hingga saat ini karena seperti yang tadi saya sampaikan harga beras masih Rp80 sampai dengan Rp85.000.
Sementara itu, saudara, tadi juga kemudian memastikan untuk ketersediaan stok.
Hingga saat ini di wilayah Jawa Timur untuk stok sejumlah bahan kebutuhan pokok tersebut ada.
Tapi memang karena kebutuhan dari masyarakat dan juga hingga saat ini.
Ini adalah karena menjelang Hari Raya Idul Fitri, kenaikan harga tidak bisa dipungkiri lagi untuk warga Jawa Timur.
Yang saat ini juga harus berhadapan mau tidak mau, suka tidak suka dengan harga sejumlah kebutuhan pokok yang ada di Jawa Timur.
Yang hingga saat ini masih cukup mahal.
Melis, kembali kepada Anda. Ya.
Terima kasih Kika Madona dan sebelumnya ada Ninda Destiani dari Bandung, Jawa Barat atas laporan Anda.